Merayakan Hari Nyepi, seluruh kegiatan di Bali ditiadakan.
Termasuk juga aktivitas penerbangan di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai.
Umat Hindu melakukan tapa atau catur brata penyepian.
Ada empat hal yang tidak boleh dilakukan masyarakat Hindu pada hari suci Nyepi ini.
Tidak boleh menyalakan penerangan, tidak boleh berpergian.
Tidak boleh bekerja dan juga tidak boleh mendapatkan hiburan.
Bandara I Gusti Ngurah Rai ditutup selama satu hari penuh sejak pukul 6 pagi waktu Indonesia Tengah.
Sampai esok hari pukul 6 pagi waktu Indonesia Tengah.
Ada 450 penerbangan lebih yang ditangguhkan keberangkatannya, baik dalam maupun luar negeri.
Pesawat terakhir yang berangkat dari bandara ini adalah pesawat Garuda Indonesia jurusan Gimcheon, Korea Selatan.
Pukul 01.40 dini hari tadi.
Meskipun bandara ditutup, pihak bandara
Pihak Angkasa Pura tetap menyiagakan sekitar 350 orang petugas untuk mengantisipasi keadaan darurat.